Kami telah menetapkan dua tersangka.
Yang pertama, saudara AL alias L.
Kemudian tersangka yang kedua adalah saudara R.
Dari dua tersangka ini kami lakukan pencarian.
Dan satu di antaranya, yaitu saudara AL.
Telah kami terbitkan surat daftar pencarian orang.